Tepuk tangan untuk Bapak Prabowo dan juga Mas Gibran. Dan tentu
Saja dengan tadi sudah disampaikan ya, kita semuanya siap untuk menjemput kemenangan Indonesia Maju. Indonesia Maju dengan Capres dan juga Capres 2024 Prabowo Gibran. Gibran.
Pada pemilu 2024 nanti.
Enggak salah pilihan aku.
Paten nggak wakil presiden kita?
Terlalu muda enggak?
Gue terlalu tua.